Memiliki kendaraan listrik saat ini masih menjadi impian banyak orang, namun harganya yang cukup mahal membuat calon konsumen harus berpikir ulang.
Dan meski begitu, sebenarnya Anda bisa mengubah kendaraan konvensional menjadi kendaraan listrik dengan harga mulai 150 juta rupiah saja. Hingga kini harga mobil listrik masih terhitung mahal, yaitu berkisar 300 hingga 700 juta rupiah.
Dengan harga mulai 150 juta rupiah saja. Bengkel rekayasa otomotif di kawasan Tangerang Selatan, Banten ini sudah berhasil mengkonversi mobil berbahan bakar minyak menjadi mobil listrik.
Saat ini, mereka sedang mengkonversi mobil niaga dan kendaraan operasional tambang.
Menurut mereka, semua jenis kendaraan bisa diubah menjadi bertenaga listrik.
Karena itu, sebelum dikonversi, konsumen sebaiknya berdiskusi dengan tim engineering mengenai kebutuhan operasional nantinya.
Jika hanya digunakan harian di dalam kota, tak perlu baterai berkapasitas besar sehingga bisa menghemat biaya konversi.
Ceritanya nih mobil tambang ini kan akan dikonversi.
Berarti ini semuanya harus dibongkar semua, disisakan katakanlah sasisnya.
Jadi mobil ini kita copot-copotin semua komponen yang nggak kita pakai lagi.
Misalnya mesin, Mesin, transmisi, ya beberapa komponen-komponen kayak kompresor AC, brake booster itu semua kita ganti yang bertenaga listrik.
Oke, jadi memang agak kompleks ya pengerjaannya.
Kompleks, sangat kompleks, bukan agak lagi sebenarnya.
Oke. Nah, terus kemudian.
Ini kan khusus buat tambang dan itu ada Grand Max untuk buat operasional dalam kota.
Berarti memang bisa sesuai dikondisikan sesuai keinginan si pembeli begitu ya?
Nah, jadi spesifikasinya kayak powernya, terus kapasitas baterai yang menentukan jarak tempuh, itu semua bisa kita sesuaikan.
Misalnya kalau untuk mobil ini.
Mobil ini kita kasih power cukup besar ya, 140 kW itu mungkin hampir 250 horsepower gitu ya, torsinya besar, dan baterainya kita pasang yang cukup untuk menempuh sekitar 250.
Jadi memang bisa customize ya. Bisa.
Berarti emang berarti harus ada proses ya ketika misalnya saya mau mengkonversi mobil saya, harus ngobrol dulu.
Apa aja tuh yang kira-kira mesti nanti di?
Ya, yang pertama-tama sih ya penggunaannya seperti apa.
Bawa beban berapa banyak, terus misalnya pergi berapa jauh. Kalau mobil operasional gitu kan mungkin 8 jam kerja dia jalan berapa jauh.
Terus kita juga bicarakan kondisi pada saat kendaraan digunakan.
Jalan aspal, jalan tanah, tanjakannya berapa derajat, dan lain-lain.
Kalau misalnya ditambang mungkin agak lebih ekstrim ya.
Lebih ekstrim.
karena panas suhu panas gitu ya
iya terus kan dia outdoor jalannya jelek kitaran air dan lain lain
Waktu pengerjaan konversi bisa mencapai 2 bulan tergantung pada kompleksitas modifikasi.
Yang juga penting, bengkel ini telah tersertifikasi sehingga legalitas kendaraan seperti STNK dan BPKB bisa diubah.
Konversi kendaraan konvensional menjadi listrik menjadi solusi program pemerintah yang menginginkan semakin banyak kendaraan listrik di jalan.
Sebab, selain harganya mahal, mobil listrik baru harus dipesan dalam waktu cukup lama.
Sementara itu, program konversi bisa dilakukan di berbagai bengkel di Indonesia.
Himpunan Pengusaha Muda Indonesia saat ini mengadakan program membantu bengkel otomotif menjadi bengkel konversi.
Kini, lebih dari 50 bengkel terdaftar untuk mengikuti pelatihan.
Padahal konversi ini dapat dilakukan dari levelnya bengkel, levelnya workshop, dari levelnya teman-teman startup.

Bahkan untuk bengkel ukuran kecil, selama mempunyai knowledge, selama mempunyai kemampuan.
Yang nanti akan kita ajarkan melalui HIPMI, nah mereka bisa.
Mereka bisa untuk menjadi bengkel konversi.
Mereka bisa mencari klien, mereka bisa.
Kalau ada teman-teman nih motor, mobil yang mau mengkonversi kendaraannya dari kendaraan bakar menjadi kendaraan listrik.
Itu bisa loh di bengkel kita.
Dengan konversi ini, konsumen bisa mendapatkan keuntungan.
Dan jangan lupa, kendaraan konversi juga mendapat subsidi dari pemerintah.